Karena aku udah buat papa kecewa.
Kayaknya mama bakal cerita nih soal masa.
Nanti ujung-ujungnya pasti bahas mereka bercerai ketika Mbak Andin masuk penjara.
Kan kita makannya udah mau selesai nih.
Gimana kalau kita pesen dessert aja?
Oke, berarti aku minta.
Ini ya buku menu dessertnya ya.
Iya, Bu. Saya mau.
Lihat menu dessert.
Kita.
Sama coklatnya satu.
Piring kotornya mau sekalian diangkat?
No.
Tadi sampai mana obrolan kita ya?
Iya, sampai mana tadi ya?
Jangan sampai bahas soal Mbak Andin lagi.
Tante udah pernah nyobain skincare Cantika belum?
Bagus, Tante, walaupun produknya lokal ya.
Tapi menurut aku bagus karena.
Kebetulan juga aku jadi brand ambasadornya di situ.
Aduh, hebat sekali.
Tante biasa pakai.
Karena kan memang brand sendiri.
Saya yang mendirikan dan Aldebaran yang mengembangkannya.
Tapi kamu gak tahu kan, Ros?
Kalau Elsa ini dulu pernah jadi brand ambasador Maharatu juga.
Terus kenapa nggak diperpanjang?
Sekali ya, aduh.
I know, I know. Ya udah.
Cantika Skincare, iya mungkin cocok.
Kalau cocok kan bisa juga ditawarin ke temen-temen tante.
Ya boleh deh, kapan-kapan nanti tante cobain.
Nanti mungkin bisa dikirim produknya.
Karena kan mungkin ya saya bisa tawarin ke teman-teman.
Karena ada beberapa teman saya nggak cocok sama Maharatu.
Ya kan, karena milih skincare itu kan cocok-cocokan ya.
Saya cocok, teman saya ada yang gak cocok.
Ah, udah dateng red velvetnya.
Baru Nuri Skin Glow.
Mengandung glutathione, lycopene, dan kolagen.
Membantu memelihara kesehatan kulitmu.
On top.

Oke ini mah.
Udah ada di sulitnya, kita langsung aja kali.
aku tuh udah gak sabar
Langsung pengen kayak potong gitu ya.
Untung aja gue bisa alihin pembicaraan mama soal Mbak Andin.
Pak Al justru memanfaatkan Mbak Elsa.
kayak pabrik jadi pahlawan
Mbak Elsa agak.
nah gimana ini ini
Kok dia ada di sini ya?
Dia pasti mau ketemu sama Rena juga.
Ya, semoga Al tidak keberatan.
Kalau aku ketemu sama Rena.
Papa kok belum kasih kabar ya?
Soal Andin dan Al.
Biasanya kalau nggak ada kabar gini.
Berita buruk deh.
Nino juga kena dampaknya.
Harus bisa mempertahankan.
Apa pun masalah antara kamu dan Aldebaran.
Pertahankan pernikahan kamu.
Kamu gak jawab apa?
Kamu sekarang telepon Al.
Tanya dia di mana.
Atau lebih baik kita sekarang ke kantornya.
Apa-apa.
Kamu sekarang telepon Al.
Tanya dia di mana.
atau lebih baik kita sekarang ke kantornya
Duduk dulu ya.
Tolong dengerin aku.
Karena aku udah buat papa kecewa.
Aku pun juga gak tahu, Pak.
Aku juga nggak tahu kenapa Mas Al waktu.
Tuh minta buru-buru menikah.
Aku nggak tahu alasannya, Pak.
Suatu saat ketika aku tahu.
Hati aku juga sakit, Pak.
Sakit hati aku, Pak.
Aku mau mempertahankan pernikahan aku sama Mas Al.
Aku gak mau ada lagi perpisahan, Pak.
Sendiri kan perpisahan aku di antara Mas Nino.
Itu sangat-sangat bikin hati.
Aku hancur. Jadi gimana pun caranya.
Aku benar-benar mau mempertahankan.
Mempertahankan pernikahan aku sama Mas Al.
Ku yakin kau tahu.
Dan aku akan berusaha untuk bikin Mas Al jatuh cinta sama aku, Pak.
Dan aku udah jatuh cinta sama Mas Al. Oh.
Ku yakin kau tahu.
Tanpa batas waktu.
Aku nggak percaya, Din.
Kamu bisa berkata kata seperti itu.
Walau tanpa.
Cinta.
Kamu ikhlas menerima semua perlakuan saya.
Kamu ridho diperlakukan seperti ini, Din.
Terbuat dari apa hati kamu, Din?
Kau jauh di mata, tapi dekat di doa. Engkau jauh di mata, tapi dekat di doa.